Setelah Undang-Undang Nomor 16 Tahun 2019 tentang Perkawinan resmi diberlakukan 15 Oktober 2019.
Terjadi kenaikan signifikan jumlah pengajuan sidang dispensasi nikah di Pengadilan Agama Surabaya.
Peningkatan ini dikarenakan ada perubahan batas usia pernikahan yang disyaratkan oleh undang-undang.
Undang-undang perkawinan mensyaratkan warga negara Indonesia yang akan menikah harus telah berusia 19 tahun.
Baik calon mempelai pria maupun wanita.
Ini berbeda dengan undang-undang sebelumnya yang mensyaratkan batas usia 16 tahun untuk wanita dan 19 tahun untuk pria.
Kini bila ada warga negara berusia di bawah 19 tahun, baik laki-laki atau perempuan yang ingin menikah,
Wali nikah wajib mengajukan sidang dispensasi nikah di pengadilan.
Proses ini dilakukan setelah wali calon mempelai mengajukan nikah di kantor urusan agama atau KUA.
Mahkamah Agung telah mengirim petunjuk teknis pelaksanaan sidang dispensasi nikah yang baru.
Di antaranya dalam sidang dispensasi nikah bisa menggunakan hakim tunggal dari sebelumnya 3 hakim.
Dengan adanya Undang-Undang Nomor 16 ini melonjak sekali permohonan dispensasi nikah.
Karena faktor-faktor yang tentunya itu faktor klasik juga ada.
Tapi faktor-faktor yang barusan juga ada kaitannya dengan umur itu sendiri.
Pada dasarnya dahulu sebelum ada undang-undang.
Nomor 16 itu usia di bawah 16 untuk bagi calon istri itu langsung dinikahkan oleh KUA.
Tapi setelah pasca Undang-Undang Nomor 16 itu harus ada dispensasi dari pengadilan agama.
Kurang lebih ada peningkatan berapa kali lipat? Hampir 30 sampai 40.